Korban yang menderita luka bakar cukup berat dirujuk ke Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Guna mendapat perawatan intensif.
Dan kita langsung terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Sufiani Tanjung yang ada di sana.
Selamat pagi, Sufi. Bagaimana perkembangan terkini?
Sejauh ini ada berapa jumlah korban yang sudah dirujuk ke RSPP?
Dan bagaimana kondisi mereka?
Iya, selamat pagi Mevri dan juga Rizky.
Saat ini saya berada persis di depan ruang instalasi gawat darurat.
Rumah Sakit Pusat Pertamina RSPP Jakarta Selatan.
Di mana sejak pagi hari tadi kami sudah melakukan pemantauan.
Dan kami bisa melihat bahwa memang beberapa ambulan datang.
Langsung ke RSPP untuk mengantarkan korban.
Namun memang pada pagi hari tadi kami masih belum mendapatkan izin.
Untuk mendapatkan visual, namun dari pandangan mata saja.
Kami bisa melihat bahwa memang sudah terjadi kesibukan di ruang IGD.
Dan sejauh ini untuk informasi berapa jumlah korban yang dirujuk ke RSPP Jakarta Selatan ini.
Masih kami tunggu informasi valid dari pihak pengelola RSPP Jakarta Selatan ini.
Namun sejauh yang bisa kami tangkap informasi yang beredar.
Berdasarkan dari pantauan yang kami lakukan dari rumah sakit RSUD Koja Jakarta Utara saja.
Sudah merujuk sekitar 17 korban kebakaran.
Depo Pertamina Plumpang langsung menuju ke RSPP.
Di mana sebagian besar korban yang dirujuk ke sini mengalami luka bakar.
Mengenai berapa tingkatan atau keparahan luka bakar yang diderita oleh korban.
Memang sejauh ini kami masih menunggu konfirmasi valid.
Dari pihak pengelola Rumah Sakit Pusat Pertamina ini.
Namun yang pasti kesibukan yang terjadi di IGD sendiri memang.

Bisa melihat petugas keluar masuk dari ruang IGD.
Kemudian kami juga melihat ada sekelompok kecil keluarga dari korban.
Yang dirujuk langsung ke RSPP Jakarta Selatan ini.
Tentunya kami akan kembali mengupdate dan menginformasikan.
Seberapa banyak atau kepastian jumlah korban yang dirujuk di RSPP.
Terkait dengan korban kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Dan juga kami tengah menunggu.
Data yang valid mengenai kondisi terkini dari para korban.
Yang dirujuk ke rumah sakit ini.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Sufiani Tanjung.
Korespondensi CNN Indonesia yang melaporkan langsung dari RSPP Jakarta.